Fenomena tahunan kulminasi utama atau hari tanpa bayangan akan kembali terjadi.
Dan dirasakan oleh masyarakat Jawa Timur dalam 5 hari ke depan.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Stasiun Kelas 3 Banyuwangi, Jawa Timur.
Jumat siang mengimbau masyarakat untuk mewaspadai peningkatan suhu yang dapat mengakibatkan dehidrasi.
Fenomena tahunan ini terjadi karena posisi matahari tepat berada di paling tinggi langit.
Dan rotasi bumi tidak tepat berhimpit.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Stasiun Kelas 3 Banyuwangi, Jawa Timur.
Jumat siang menyatakan fenomena kulminasi utama atau hari tanpa bayangan ini terjadi.
Ketika matahari tepat berada di posisi paling tinggi dari langit dan rotasi bumi tidak tepat berhimpit.
Dan saat itulah matahari akan berada di titik zenith atau tepat di atas kepala.
Akibat fenomena ini membuat semua bayangan benda tegak akan terlihat menghilang.
Karena bertumpuk dengan benda.
Fenomena kulminasi utama ini terjadi dua kali dalam setahun di daerah tropis.
Akibat fenomena ini, pihaknya juga menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Untuk mewaspadai adanya peningkatan suhu yang akan berpotensi menyebabkan dehidrasi.
Diperkirakan suhu akan berada di kisaran 31 derajat Celcius dari hari biasa.
Fenomena ketika matahari itu tepat berada di atas langit yang paling tinggi.
Jadi bayangan kita itu tidak terlihat, tidak ada bayangannya.
Itu nanti di Banyuwangi terjadinya tanggal 15 Oktober di jam 11.08.
Ini fenomena tahunan atau seperti apa?
Iya, itu tiap tahunannya.
Karena kan gerak semu matahari.
Itu penyebabnya apa, Mbak?
Yaitu ini karena apa? Mataharinya tuh tepat berada di posisi paling tinggi.
Jadi bidang ekuator bumi itu atau rotasi bumi.
Itu tidak tepat berimpit dengan bidang ekliptikanya.